Gila, keterlaluan banget ya cewek.
Gak ada malu-malunya.
Kalau gue jadi cewek ini.
Gue malu banget, gue gak akan keluar.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kenapa sih?
Ini sekolah emang udah horor kali.
Ya terus lo bikin tambah horor.
Dengan belaga jadi hantu gini, iya.
Gak lucu, men, apa-apa.
Ya supaya acaranya gak kayak syukuran bocah SD lah.
Lagian udah gede ngerayain ulang tahun di sekolah.
Suka-suka gue dong.
Udah, nggak usah pada debat.
Mending langsung ke acara inti aja.
Thank you banget.
Semuanya thank you udah datang ya.
Eh, terus lu pada lihat gak pas mukanya si Kemal nembak si Giana?
Udah kayak mau mati anjir.
Lagian penampilan kayak gitu sok-sokan menembak gue.
Alah, bilang aja lo mau.
Tadi acara ultah lu.
Ya lagian niat gue kan baik.
Tahun depan kita udah lulus.
Kapan lagi bikin acara di sekolah?
Eh, sebentar lagi tengah malam.
Cinderella kali tengah malam pulang.
Cepet berubah kan lu?
Udah yuk, buruan.
Lu kenapa dah?
Gue kebelet kencing.
Cemen banget sih.
Sendirian aja kenapa sih?
Kebelet lagi.
Mudah-mudahan belum ditutup toiletnya.
Kok jadi merinding gini sih?
Apa ada sesuatu di sini?
Apa ada orang?
Gila lo semua ya? Hah? Apa-apaan sih? Katanya paling berani. Bisa takut juga ya lo? Harusnya.
Gua foto tuh muka lu kayak tadi.
Terus kita tempel deh di mading.
Lu semua bisa bedain gak sih? Mana takut, mana kaget.
Barusan gue kaget ya, dikagetin kayak gitu.
Diem aja lu, apaan sih?
Yakin lo sehebat itu?
Gini deh, gimana kalau lo ke toilet cewek di sebelah?
Toilet cewek yang udah belasan tahun digembok itu.
Iya, kan desas-desusnya ada hantu beneran ya kan?
Dan nggak boleh dibuka atau dimasukin untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Gimana? Berani nggak?
Ya gue udah bilang kan sama lo semua, gue gak pernah takut sama hal kayak gini.
Nih, gemboknya udah gue buka.
Sekarang gue buka pintunya.
Bentar. Lu pada nggak pada takut apa?
Mana pas kita buka pintunya, langsung dia.
Keluar kayak gitu. Ih. Penakut lo. Masuk. Tuh kan? Gak ada apa-apa.
Kan? Eh, cerita horor itu cuma dibuat-buat doang. Mana nggak ada serem-seremnya kan di sini? Bener juga sih. Bener.
Kalau gue jadi cewek ini.
Gue malu banget, gue gak akan keluar rumah.
Ini cewek kalau ada di mimpi gue.
Bakalan jadi mimpi terburuk gua.
Tapi ini cewek lumayan tahu.
Kalau buat dibully.
Yaudah gini, sekarang kita pulang.
Besok foto ini bakal gue pajang di mading sekolah.
Caur banget. Kayaknya pas banget nih udah tengah malam.
Jam segini tuh.
jangan lupa like
Beneran sumpah.
Gue lihat orang di situ.
Lu ngantuk kali.
Itu samping Sandy siapa?
Gak ada siapa-siapa.
Eh, hantu itu suka ngikutin orang yang takut.
Jadi dia bakal ngikutin lo semua.